Paduan musik yang unik terdengar di Padepokan Mayang Sunda, Kota Bandung.
Alunan nada dari gamelan Sunda berpadu apik dengan instrumen modern seperti gitar, keyboard, hingga perkusi.
Adalah komunitas Sound of Heritage atau SORA yang menampilkan musik tradisional kontemporer ini.
Melalui harmonisasi berbagai alat musik tradisional dan modern.
Komunitas yang berdiri sejak 5 tahun lalu ini sering kali diundang untuk tampil di berbagai festival skala nasional hingga internasional.
Yang terbaru, komunitas Sora menjadi delegasi Indonesia yang dijadwalkan tampil dalam acara Yeongdong International Folklore Festival di Korea Selatan pada 4 hingga 11 Oktober 2022.
Sejumlah persiapan telah dilakukan oleh komunitas yang beranggotakan para seniman Kota Bandung ini.
Termasuk menggelar gladi resik sebelum keberangkatan.
kepada kesehatan kesehatan yang terjadi di kota bandung ini menyebabkan kegiatan kesehatan yang terjadi di kota bandung
Latihannya kita mungkin satu bulan ya, satu bulan itu pun tidak tiap hari, karena seminggu 3 kali gitu.
Dan kita memainkannya banyak loh ini, karena kita 3 hari itu karyanya beda-beda.
Jadi satu hari 30 menit, 30 menit, 30 menit. Jadi kita kalau ditotalkan hampir 1 jam setengah jam ya.
Kesempatan berpartisipasi dalam event internasional membuat para punggawa Sora bersemangat.
Tak sekedar menjadi penampil, kesempatan ini juga sekaligus menjadi ajang pengenalan budaya Indonesia kepada masyarakat internasional.
Sebetulnya emang kita sangat pendek jaraknya gitu ya.
Latihannya hampir sebulanan lah gitu kan.
Buat saya memang agak kesulitan karena juga kita masing-masing sibuk.
Tapi alhamdulillah berkat ya kerjasama yang baik dari teman-teman Sora ini, akhirnya alhamdulillah lancar gitu kan.
Malah lebih menikmati gitu kan.
Ada kebanggaan tersendirilah untuk berangkat ke sana dengan membawa misi budaya itu.
Balik lagi ke kebanggaan.
Ya mudah-mudahan jadi spirit lah bagi kami gitu.
Para seniman yang selama beberapa waktu kemarin vakum gara-gara pandemi.
Mudah-mudahan ini langkah awal untuk bangkit kembali seni budaya khususnya Indonesia.
Pada gelaran Yeongdong International Folklore Festival, Sora akan membawakan 20 lagu, memadukan gamelan kontemporer.
Dengan beragam kesenian khas Nusantara seperti tari merak,
Dan tarian lainnya.
Laisa Nisa, Rusman Rusmana, Bandung, Jawa Barat.